Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Banyak cara bisa dilakukan untuk berperan aktif dalam pelestarian serta penyelamatan lingkungan.
Seperti yang dilakukan Samsudin, pria asal Indramayu, Jawa Barat.
Ia berkeliling ke pelosok negeri untuk berdongeng secara gratis.
Menceritakan pentingnya menjaga kelestarian hutan agar habitat satwa di dalamnya tidak punah.
Sambil menenteng kotak wayang yang menjadi medianya berdongeng, Samsudin berjalan kaki menyusuri jalan Desa Pringu, Bululawang, Kabupaten Malang. Sudah menjadi pilihan hatinya, pria asal Indramayu, Jawa Barat ini memilih mengkampanyekan pelestarian alam dengan cara berdongeng kepada anak-anak sebagai bekal kecintaan mereka pada alam. Salah satunya.
Di sebuah madrasah ibtidaiyah ini, puluhan siswa antusias mendengar dan berinteraksi dengan Samsudin.
Saat ia membawakan dongeng bertema pelestarian hutan dengan menggunakan wayang berbentuk satwa.
Termasuk gambar harimau Sumatera, orang utan, dan gajah Sumatera.
Samsudin memilih cerita tentang badak lantaran figur badak tak begitu populer di kalangan anak-anak.
Dengan bercerita tentang badak, Samsudin berharap akan tumbuh kecintaan terhadap hewan yang hampir punah ini.
Dongeng pertama kali gimana?
Ragu-ragu, tapi ya sudah biasa.
Sejak memulai berdongeng keliling secara gratis di tahun 2016.
Ia banyak berbagi cerita tentang konservasi dan penyelamatan hutan dan satwa Indonesia.
Saya tahu tadi manfaat hutan buat kita dan kita juga sebagai salah satu makhluk hutan.
Makhluk hidup ciptaan Tuhan itu kita idealnya memang harus bijak.
Ia berharap upayanya ini.
Mampu memunculkan kecintaan kepada alam sejak dini pada anak-anak.
Ia juga berharap pemerintah untuk lebih memperhatikan keberadaan satwa yang tinggal di hutan Nusantara.
Abdul Malik, Malang.